Malah ngeledekin gue, bukannya kasih solusi bagaimana biar gue bisa baikan sama kerupuk kulit.
Kasih solusi dong.
Kerupuk kulit dan botol kecap.
Lucu sih, cocok serasi ya.
Udah deh ya, lo gak usah ngarep.
Kayaknya si Michelle itu lagi sama Aldino di dalam.
Hah? Iya. Yaudah deh, gue ke sana sekarang.
Tempat rekaman lo oke juga sih.
Gue suka deh yang konsepnya nature-nature gini.
Gue pengen tahu dong, apa sih yang lo suka dari Davin?
Gue suka banget semuanya dari Davin.
Menurut gue dia tuh cowok yang perfect.
Dan gue juga yakin pasti cewek-cewek banyak banget yang suka sama dia.
Gak apa-apa. Kesel.
Makanya minumnya pelan-pelan.
Terus terus lo sama cowok lo gimana?
Kenapa kok bisa putus?
Gue ngerasa udah gak cocok aja sih.
Jadi kayaknya better putus dibanding diterusin.
Tapi lo tenang aja.
Lo itu kan cantik.
Pasti lo bakalan dapetin yang lebih, lebih, lebih dari pacar lo.
Ya kan udah kayak lagunya BTS tuh.
Berarti Davin gak bohongin gue.
Dia bener-bener putus sama Rara.
Itu berarti rencana gue berhasil.
Udah bisa belum?
Nih, pakai kunci ini nih.
Kita cariin.
buka perangkat kau
Di sini.
jangan any ke arah
Menampakkan beta punya wajah ini sama orang.
Beta memang pantas harus dijauhi.
Dorang tidak usah cari-cari beta lagi.
Kalau permasalahan bokap lo yang bikin lo ngedrop sampai sekarang.
Tapi kan itu bukan kesalahan lo.
Dan gue yakin sama lo nih ya.
Anak-anak SMA Garuda ini gak akan ada yang tahu persoalan ini.
Gua sama Riva akan tutup rapat-rapat rahasia ini.
Tapi bagaimana kalau ada yang tahu kasus ini, kawan?
Kalau ada orang yang tahu terus dia ngeledekin lu.
Orang itu yang akan berurusan sama gue.
Jadi lu tenang aja.
Gak usah khawatir.
Kita udah kayak keluarga.
Lu gak sendiri di sini.
Kita akan melindungi lo, Nadif.
Beta minta terima kasih banyak, kawan.
Ketakutan beta itu cuma satu.
Kalau beta itu tidak punya kawan.
Kita ini selalu ada buat lo.
Gak boleh kayak gitu.
Buat apa ada kita ini?
Sekarang kita ke kelas daripada Pak Togar ngomel.
Tapi sebelum ke kelas lu hapus dulu tuh air mata.
Udah, yuk.
Biar seneng dikit.
Gue yang nutup sih.
Lo tuh inget gak sih?
Waktu bokap lo di penjara karena terlibat kasus korupsi.
Di saat lo diejek, dijauhin sama semua orang.
Bahkan sampai sekarang rahasia lo tuh aman sama dia, Nadif.
Ini cuma soal Rifki suka sama cewek anak IPA.
Lo malah musuhin dia? Lo tinggalin dia gitu aja?
Harusnya lo sahabat yang berjuang bareng-bareng.
Kan malah ninggalin dia.
Udah gue buatin teh, gak diminum sampai dingin.
Beta ini sudah keterlaluan sekali sama Rifki.
Rifki itu beta punya teman.
Dia yang selalu ada buat beta.
Apa perlu beta baikan kah sama dia e? Tadi gue ketemu.
Apa? Gue disuruh jauhin lo karena gue bawa pengaruh buruk buat hidup lo. Gue gak peduli dihasut.
Gue tahu kerupuk kulit pasti sakit hati banget.
Tapi gak betah juga gue kalau dia kelamaan marahnya.
Gue gak boleh biarin ini berlarut-larut.
Oh Eva, cewek tuh memang begitu ya?
Kalau marah lama banget.
Ini gimana sih biar gue bisa baikan sama dia?
Pasti cewek yang lo maksud itu Michelle kan?
Cie, sekarang udah ada yang mulai galau nih gara-gara diambekin doang.
Fix banget nih ya.
Kayaknya Ki, lo itu bakal jadi orang yang paling bucin sedunia.
Kan gue udah bilang, di kamus gue gak ada yang namanya bucin, oke?
Buktinya aja nih ya, sekarang aja lo tuh lagi galau gara-gara diambekin doang.
Malah ngeledekin gue.
Bukannya kasih solusi bagaimana biar gue bisa baikan sama kerupuk kulit.
Kasih solusi dong.
Kerupuk kulit dan botol kecap.
Lucu sih, cocok serasi ya.
Udah deh ya, lo gak usah ngarep.
Kayaknya si Michelle itu lagi sama Aldino di dalam.
Yaudah deh, gue ke sana sekarang.
Ya ampun, Rifki Atila Pratama.
Udah lo gak usah denial lagi deh ya.
Ya ampun, gue cuma baru bilang Michelle sama Aldino lagi bareng aja lo langsung mau gaspol, tau gak?
Ya bukan, gue gak suka aja kalau kerupuk kulit harus dideketin sama dinosaurus.
Nanti yang ada itu kerupuk kulit jadi fosil, tau gak?
Ki, Michelle itu sekarang gak masuk. Dia itu lagi izin karena ada urusan keluarga.
Bisa-bisanya lu malah bercandain gue, Fa ya.
Gak asik lu, udah ah, ngomong sama lu tuh gak jelas.
Kok dimatiin sih?
Gitu doang.